Gua ketemu deh. Ketemu apa, Be? Pengganti Citra.
Loh, udah lama bang, kenapa nggak manggil?
Ini kembaliannya 85.000. Hitung hulu. Udah, nggak usah.
Saya habis buka uang di tempatnya Harung Haji Hodik. Hah? Suara lo kenapa?
Sakit serak. Oh, serak.
Hadi haya habis uker huang di empatnya harung.
Haji Hodik. Oh.
Duit. Terus lo ngapain berhenti? Ada perlu?
Lo masih mikirin si Ani? Ya udah, susulin Ani ke Bandung.
Dari kemarin omongan lu Bandung terus. Apa nggak ada solusi lain toh, Jak? Jak? Ya makanya.
Kemarin gue bilang, kalau lu nggak mau nyusulin Ani ke Bandung, lupain Ani.
Uluh uluh beh, kelihatannya lagi seneng ya.
Hidung lu ada
Masih ada, Beh?
Ketemu apa, Be?
Loh, udah lama, Bang?
Udah, nggak usah.
Be, siapa atuh pengganti Neng Citra teh?
Anak kontrakan baru nih.
Yang nempatin kontrakan Ineke dulu.
Memang sudah laku, Beh.
Namanya juga atuh be.
Pokoknya lebih yahut dari Citra.
Lagian juga biasanya lu gampang nemu yang lain.
Tapi ini beda, Jack.
Ah, semua cewek juga lo bilang beda.
Citra sama Ineke juga lo bilang beda.
Kalau lu nggak mau nyusulin Ani ke Bandung, lupain.
Cari yang lain.
Babeh teh yakin.
Mau ngejar Neng Laras.
Mau ngejar anak muda lagi.
Peluang Babeh sangat kecil atuh, Be.
Sama dengan Neng Citra.
Beda kalau Babe misalnya ngedeketin.
Mak mertuanya Mas Ojak lagi.
Dia kan udah punya calon suami.
Babe mah ketinggalan gosip atuh.
Emak teh tidak jadi nikah.
Tahu dari mana lu?
Informasi saya mah atuh top, Be.
Dari orang dalam.
Alias dari menantu saya sendiri.
Ya tau dari mana?
Dari emak langsung atuh be.
di air belakang

Kenapa?
tapi androidnya beda kan
Uang 100.000.
Penumpang ayahnya pakai uang 100.000.
Oh, 100.000.
Ayah, ada kembalian.
Tis, udah.
Gua keluar dulu ya.
Mau ke rumah Haji Murad sama Odi.
Ngopinya ntar aja di rumah Haji Murad.
Eh, mau ke mana?
Enggak, hobi juga.
Daripada ntar tenggorokan lu makin parah, ke dokter gida.
Baru punya uang 15.000.
Mana hawa dokter.
Harus punya uang 15.
Baru punya uang 15.000.
Di mana aku dokter?
Babe, Pak Odi.
Lu masih kerja di tempat si Mae?
Ini aja saya mau ke sono.
Gimana tuh ceritanya si Mae sama temen yang suka datang?
Om Herman udah gak pernah ke rumah emak lagi, Be.
Kenapa gitu, Beh?
Kagak ada apa-apa.
Ini Pak Ji.
Ngopi, Mas Pur.
Kalau mau ngopi, enaknya sambil main catur, Mas Pur.